Ya, saudara, kebakaran melanda sebuah rumah di Kecamatan Gegesik, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat, Selasa malam.
Bangunan serta barang seisi rumah ludes terbakar.
Proses pemadaman kebakaran rumah di Desa Jagapura Kidul ini berlangsung dramatis.
Petugas pemadam kebakaran nyaris tertimpa runtuhan sisa kebakaran rumah.
Kebakaran terjadi saat rumah dalam keadaan kosong ditinggal pemiliknya.
Tiga unit mobil pemadam kebakaran diterjunkan untuk memadamkan api.
Saya sempat ketemu pas udah terbakar.
Terus akhirnya pemiliknya datang.
Datanya habis main ke adiknya. Oh gitu. Ini.
Kayaknya sih ada tiga di dalam yang terbakar. Ada tiga.